Desainer dunia Giorgio Armani menghentikan penggunaan bulu binatang dalam koleksi fashion mereka terhitung mulai tahun ini.
Langkah tersebut merupakan bagian dari dukungan Armani untuk turut serta berpartisipasi melindungi dan menjaga kelangsungan hewan di dunia.
Keputusan ini mulai diberlakukan untuk semua koleksi fashion yang berada di bawah naungan Giorgio Armani edisi Fall Winter 2016.
Joe Vinding selaku ketua lembaga Fur Free Alliance mendukung langkah Armani ini dan mendorong merek lain untuk ikut serta.
Hingga saat ini beberapa merek fashion dunia lain seperti Hugo Boss, Tommy Hilfiger, dan Calvin Klein menyatakan berkomitmen untuk mengikuti langkah Armani itu.
Sementara itu desainer Fendi, Michael Kors, dan Moschino masih tetap menggunakan bulu hewan dalam koleksi mereka.